Golput atau golongan putih adalah mereka yang memiliki hak pilih namun secara sadar tidak menggunakannya dalam pemilu.
Fenomena golput menurut sejumlah lembaga survei dan LSM disebut-sebut terjadi karena sejumlah faktor.
Ketua LSM Konstitusi dan Demokrasi, Kode Inisiatif menyebut terdapat dua jenis golput, yaitu golput ideologis dan golput administratif.
Di antara keduanya bisa dicegah terjadi dengan solusi yang melibatkan penyelenggara pemilu dan paslon yang bertarung.
Khusus bisa dilakukan oleh penyelenggara pemilu, saya pikir satu harus disiapkan sistem yang memadai dan mudah diakses oleh pemilih ketika misalnya mereka tidak bisa secara administratif menggunakan hak pilih, apa yang harus dilakukan oleh KPU.
Soal pindah memilih ini kan isu yang sangat krusial ya, karena apa?
Kalau golput itu dilihat atau dihitung dari jumlah yang terdaftar.
Orang yang pindah memilih itu orang-orang yang terdaftar, tapi karena sesuatu hal mereka tidak bisa menggunakan hak pilih di tempat asalnya.
Yang golput idealisme kan ini berarti bebannya ada di dua calon presiden. Karena itu dua orang calon presiden mereka harus segera ini. Waktu yang sangat terbatas sebulan setengah ini mereka harus sosialisasi kepada pemilih khususnya.
Ini kan orang-orang yang golput karena ini golput karena ideologis itu orang-orang yang.
Dia punya penilaian, bukan orang yang kemudian bisa dibujuk dengan isu hoax SARA.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.